Sampai hari ini. Tapi masa kita siang-siang gini harus keluar, Bu? Eh, emang saya janjiin kamu sampai hari ini. Tapi terserah saya dong, mau ngusir kalian tuh kapan aja. Kan saya yang punya kontrakan. Bu, tolong kasihan sama kami.
Ibu saya baru keluar dari rumah sakit.
Tinggal di sini?
Kalau enggak, ya udah.
Angkat badan kalian semua dari sini.
Kami masih mengontrak di sini.
Uangnya belum ada.
Dan kami bukannya sengaja ngilang.
Ibu lagi di rumah sakit.
Pakai alasan segala.
Ibu saya baru masuk rumah sakit.
Saya ini butuh uang.
Saya kasih waktu sampai besok.
Kalau kalian belum bisa bayar juga.
Angkat kaki dari sini.
Plus barang kalian semua.
Masih banyak tau nggak yang mau ngontrak di sini.
Gimana kita mau bayar kontrakan?
Tadi aku udah dengar kamu dimarahin.
Sama yang punya kontrakan.
Wi.
Pakai uang aku aja dulu.
Aku tahu uang segini nggak mungkin cukup untuk bayar kontrakan.
Bisa jadi tambahan untuk kebutuhan kamu sehari-hari, Wi.
Aku nggak bisa terima.
Uang itu dari kamu.
Soalnya aku tahu.
Kamu juga butuh uang itu.
Udah gak apa-apa, Sat.
Enggak, Sat. Enggak ya.
sekarang bro dengan ta
Gak usah.

Ya udah.
Nek.
kan kesukaan mama
nggak nggak kepengen
nih dia dulu nih
Kamu kenapa sih, Tanti?
Lagi banyak pikiran ya?
Dari tadi Mama lihat diem aja.
Indi, ajak Tanti jalan-jalan, Ki.
Kucing.
nanti aku jalan jalan
nanti aku jalan jalan
nanti aku jalan jalan
nanti aku jalan jalan
nanti aku jalan jalan
nanti aku jalan jalan
Gelap di Lembah Seribu Bunga.
Siap bergerak, Mak.
Muka kok kayak bulldog ditekuk lima.
Ada apa sih, Tan?
Dari tadi monyong melulu.
Kenapa sih, mikirin apa?
Nggak ada apa-apa.
Tapi mukanya abstrak gitu.
Apa sih yang kamu pikirin lagi?
Hidup kamu tuh udah enak banget.
Gak kayak aku.
Udah gak pernah cocok sama mama.
Mama cuek banget, nggak ada perhatiannya.
Kamu aman banget.
Eh, kamu gak keberatan kan?
Kalau misalnya kita lewat jalan kemarin.
Kamu mau sampai kapan sih begini terus?
Di jalan terus gak pulang-pulang.
Sedih banget lihat.
Kondisi kamu seperti ini.
Kalau terus-terusan kamu begini,
Mukanya jadi nggak bersih.
Harus berapa kali lagi sih?
Kalau aku nggak akan pulang.
Sebelum aku berhasil.
Aku nggak mau dianggap rendah terus sama nenek, Ma.
Sampai kamu berhasil.
Kapan berhasilnya, sayang?
Kamu kapan berhasil?
Kamu itu hanya jualan koran, sayang.
Terus kapan berhasil, kapan kaya?
Kamu bisa punya segalanya kapan?
Yang ada begitu kamu kaya, Mama udah bangkotan.
Udah nggak bisa bergaya.
Mama udah tua.
Kamu di rumah.
Kalau dengar nenek marah-marah?
Jadi kamu gak akan dengar apa-apa.
Pokoknya aku nggak mau pulang.
Mama alasan kayak apa pun, aku tetap aja nggak mau pulang.
Mama tolong hargai keputusan aku dong.
Mama ngerti perasaan aku.
Aku udah kenyang, Ma.
Aku harus jualan koran lagi.
Aku harus cari duit yang banyak.
Biar cepet kaya.
Kamu jangan tersinggung ya, sayang.
Kamu habisin dulu makanan kamu.
Nanti kalau udah habis.
Baru kamu jualan koran lagi ya. Ya, sayang.
Aku harus pergi.
Nanti suatu saat.
Aku traktir makan di sini ya.
Satria.
Tanti, kamu kan lihat sendiri gimana kondisi dia.
Biasanya kalau Satria ada masalah,
Paling hot jadi teman curhatnya.
Tolong dong Tanti bantu dia.
Supaya dia bisa kerja apa kek?
Saya ada kenalan, Indi.
Saya ada kenalan dan saya akan ngomong sama dia.
Saya punya ide, mudah-mudahan Satria setuju.
aku mau pergi
Ibu pulang juga.
Rasanya kangen sama rumah.
Untung aja hari ini Dewi libur.
Jadi bisa nemenin ibu.
Ibu mau apa?
Kayaknya pengen makan rendang, Wi.
Ya, kalau rendang mah.
Dewi belum bisa, Bu.
Bu, emang ibu kangennya cuma sama rumah?
Sama Maya sama Teh Dewi nggak kangen?
Ya kangen sama kalian berdua.
Nah, ini.
Aduh, jangan diinjek.
Baru dipel, tau nggak?
Bu, kenapa barang-barang kita di luar, Bu?
Bu, saya ngerti.
Tapi masa kita siang-siang gini harus keluar, Bu?
Emang saya janjiin kamu.
Sampai hari ini.
Tapi terserah saya dong mau ngusir kalian tuh kapan aja.
Kan saya yang punya kontrakan.
Ibu saya baru keluar dari rumah sakit.
Kalau saya kasihan terus sama orang,
Yang mau kasihan sama saya itu siapa?
Terus gimana? Bisa bayar nggak?
Kami belum ada uangnya, Bu.
Kalau udah nggak ada uang,
Angkat kaki dari sini sekarang juga. Keluar!
Lagian yang ngontrak baru udah mau datang.
Eh Dewi, saya dengar.
Kamu itu kaki tangannya penipu Bos Jos, kan?
Terus terang aja,
Rumah saya ini, kontrakan saya ini.
Gak rela, gak ridho kalau ditempatin penipu kayak kamu.
Buruan angkat barang kayak begini aja lama banget sih.
Cepetan lepasin.
Teteh juga nggak tahu, Mai.
Mau cari tempat lain juga percuma.
Kita kan nggak punya uang.
Ibu nggak apa-apa, Ibu kuat.
Enggak apa-apa.
Ibu kenapa, Bu?
Ibu.